Masih dari ibu kota, pemerintah Provinsi DKI Jakarta sedang merancang aturan terkait larangan penggunaan sampah plastik.
Peraturan tersebut akan dibuat ke dalam Pergub dan diterapkan pada Januari 2019.
Usai menerima penghargaan dari pemerintah pusat, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan
Rencana peraturan gubernur sampah plastik sudah sejak lama.
Karena aturan ini tidak hanya menyiapkan terkait pelanggarannya.
Namun juga proses perubahan perilaku masyarakat yang terbiasa menggunakan kantong plastik.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sedang mengatur regulasi larangan penggunaan kantong plastik.
Dalam pergub tersebut rencananya akan diberlakukan denda sebesar 5 juta rupiah hingga 25 juta rupiah.
Bagi pedagang pasar, pengusaha retail, dan mal yang masih menggunakan kantong plastik.